Tidak ada yang menyangka pohon durian yang biasa tumbuh di dataran tinggi ternyata bisa tumbuh subur di Kabupaten Lamongan.
Ya, rasa buahnya pun tak kalah nikmat dengan buah durian montong dari Thailand.
Panen perdana petani durian ini pun menjadi jujukan para penikmat durian di Lamongan. Tidak ada yang menyangka pohon durian yang biasa tumbuh di dataran tinggi bisa tumbuh subur di Desa Sugian, Kecamatan Solokuro, Lamongan. Ini adalah
Kerja keras dirinya pun berbuah manis.
Saat ini di lahannya seluas 7 hektare sudah ada puluhan pohon durian yang siap panen.
Biasanya satu pohon durian ada sekitar 40 sampai 50 buah.
Nakum awalnya mengaku ragu menanam pohon durian karena berulang kali selalu gagal.
Namun berkat cita-cita dan kegigihannya, 3 tahun terakhir pohon durian akhirnya tumbuh subur.
Kesulitannya apa sih, Pak?
Ketika air gak mungkin.
Kalau musim kemarau itu airnya kan susah, Pak.
Kita ngambilnya kan dari timur sana itu.
Terus kalau yang tidak berbuah itu kendalanya apa, Pak?
Itu yang faktor air juga kan kurang airnya, Pak.
Tak heran panen perdananya diapresiasi oleh pemerintah Kabupaten Lamongan dan menjadi buruan para penyuka buah durian.
Setiap buah di kebun miliknya dijual dengan harga mulai dari 50 hingga Rp75.000 per kilonya.
Rasanya yang legit dan daging buahnya yang tebal makin membuat ramai kebunnya dikunjungi para penikmat.
Ikon baru lagi di Desa Sugihan.
Ini ada sekitar 7-8 hektar yang sekarang ini seperti ini.
Ini sudah bukan tanam lagi, tapi sudah berbuah.
Dan lebih nikmat dibanding durian-durian yang ada di pasaran.
Selain datang untuk menikmati buah durian asal Lamongan, para pengunjung juga memanfaatkan dengan bersuah foto bersama.
Miftahul Arief, Lamongan.